Dan merespon adanya pemberitaan mengenai maksud kami adanya instruksi pemerintah terhadap warga korban gempa dan tsunami di Palu dan juga Donggala.
Untuk mengambil barang-barang di minimarket secara gratis.
Menteri Dalam Negeri Cahyokumolo membantah mengenai instruksi itu.
Cahyo menegaskan instruksi tersebut diperuntukkan kepada pemerintah daerah untuk membeli barang-barang di minimarket.
Dan dibagikan kepada korban gempa dan tsunami di Poso dan juga di Donggala.
Saya kira itu pemberitaan yang keliru ya.
Ya, bagaimana Pak sebenarnya?
Ya, itu sudah menjurus ke fitnah itu.
Karena saya bicara itu terbuka.
Banyak wartawan, tapi yang mengutip hanya satu dari berita itu saja.
Begini ya, saya sampaikan dalam rapat hari Sabtu siang.
Hasil peninjauan kami ke tempat-tempat perawatan, ke tempat-tempat pengungsi.
Keliling seluruh kota, bahwa kota-kota itu mati karena listriknya mati.
Di rumah sakit itu yang sakit itu perlu bantuan makanan kecil dan air minum.
Dalam rapat saya minta pada Pak Gubernur, Pak Gubernur, tolong dihubungi toko-toko itu.
Mini minimarket itu dibeli airnya, dibeli makanan kecilnya.
Ambil, dibayar, dibagikan kepada rumah sakit dan para pengungsi.
Karena menunggu bantuan makanan baru masuk malam.
Nah, sehari perlu makanan.
Kami sampaikan dalam rapat, disanggupi oleh Bapak Gubernur.
Segera libatkan kepolisian, libatkan Satpol PP.
Jadi saya kira tidak ada instruksi untuk mengambil mana ada.
Kita instruksi mengambilkan nggak ada itu.
Jadi artinya ada distorsi komunikasi yang diterima oleh publik.
Mengenai arahan tersebut dari Bapak ke pemerintah daerah saat itu, begitu?
Yang ngutip yang salah.
Yang kutip hanya satu berita.
Satu media itu saja, yang lain ada lengkap.
CNN juga dengar tadi saya ngomong itu ada.
Pak Menko Polhukam juga ada ikut dengar itu.
Itu hari Sabtu kemarin untuk membeli barang.
Saya beli yang toko yang masih buka loh.
Toko itu nggak ada yang buka masalahnya itu.
Kalau ini sudah.
Hari Minggu ini mulai lancar.
Mulai lancar, bantuan-bantuan mulai masuk.
Sudah mulai terbuka.
Kemarin juga sudah mulai ada 4 Hercules sudah masuk.
Sabtunya itu kan dalam keadaan darurat.
Itu aja saya kira.
Hanya butuh makanan kecil, butuh minuman saja.
Jadi saat ada arahan itu terhadap pemerintah daerah begitu Pak,
Seperti apa sih Pak detailnya Pemprov membeli barang?
Lalu kemudian dibagikan ke masyarakat masyarakat yang saat itu membutuhkan.
Atau bagaimana sebenarnya?
Kami, orang-orang yang sakit itu kan bayangkan satu sendok makan satu kan kasihan sekali.
Tolonglah Pak Gubernur beli makanan.
Siap, itu aja.
Libatkan Satpol PP, libatkan kepolisian.
Segera diatur distribusinya di 22 tempat sambil menunggu bantuan dari Depsos, dari bantuan-bantuan yang lain.
Karena ini dalam keadaan yang segera harus makan dan harus minum.
Hari Sabtu kemarin itu aja.
Ya tadi saya sampaikan terbuka.
Waktu konferensi pers itu untuk dalam keadaan darurat, ya tolonglah beli semua barang-barang.
Kalau yang penjarahan, saya saksi sendiri, itu bukan penjarahan.
Di satu toko kelontong kecil di depan bandara itu kan runtuh ambruk.
Ambruk, runtuh, barang-barang berceceran.
Diambil para warga yang lewat, para pengungsi.
Kemudian ada satu minimarket yang sedang digali karena runtuh.
Sedang mencari korban yang tertimbun.
Barang-barangnya dikeluarin, ada yang diambil.
Warga. Sehingga dalam keadaan darurat kan sesuatu hal yang